Sudah hampir sepekan sejak undang-undang tentang MPR, DPR, DPD, dan DPRD disahkan, reaksi keras publik belum juga surut.
Salah satu pasal dalam revisi Undang-Undang MD3 ini yakni adalah pasal 73 yang mengatur bahwa polisi diwajibkan membantu DPR memanggil individu atau lembaga yang mangkir, bahkan akan dikaji kepolisian.
Pengamat politik LIPI menilai DPR telah berkhianat terhadap aturan tata negara Indonesia.
Undang-Undang MD3 yang disahkan DPR dalam sidang paripurna Senin lalu sudah menuai banyak pro kontra, terutama soal empat pasal krusial yang direvisi untuk memperkuat lembaga DPR.
Salah satu pasal dalam revisi Undang-Undang MD3 yang menuai kontroversi yakni pasal 73 yang mewajibkan polisi membantu memanggil paksa seseorang atau lembaga yang akan diperiksa DPR tetapi enggan datang.
Bahkan Undang-Undang MD3 memperbolehkan kepolisian menyandera selama 30 hari.
Orang-orang yang tidak mau datang ke DPR.
Menyangkut hal itu, Mabes Polri akan mengkaji dampak disahkannya Undang-Undang MD3 terhadap kinerja penegak hukum.
Divisi Hukum Mabes Polri akan mempelajari apakah Undang-Undang MD3 bertentangan dengan undang-undang yang mengatur tugas kepolisian.
Hasil kajian itu tentu secara internal nanti akan diberikan kepada kita.
Dan kemudian dari hasil kajian internal ini akan ditentukan.
Sikap itu tentu terkait dengan apakah Undang-Undang MD3 ini memiliki satu hal yang katakanlah menjadi sebuah yang berbenturan dengan aturan-aturan yang ada di kepolisian atau tidak.
Tentu ini nanti akan kita selaraskan dan kita akan sampaikan juga.
Bagaimana hasil kajiannya.
Tapi prinsipnya hasil kajian itu digunakan untuk internal sehingga bisa menjadi pedoman bagi anggota Polri dalam melaksanakan tugas.
Undang-Undang MD3 yang mengatur kepolisian wajar dikaji.
Sebab sebelumnya Kepala Polri pernah menolak permintaan DPR memanggil paksa Miriam S. Haryani pada Juni 2017 ketika berada di tahanan KPK setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus korupsi KTP elektronik.
Karena tak ada sinkronisasinya dalam KUHAP.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com, peneliti LIPI Wasisto Raharjo menilai DPR telah berkhianat terhadap aturan tata negara di Indonesia.
Sebab Wasisto melihat kewenangan itu hanya dimiliki aparat penegak hukum, sedangkan DPR hanya memiliki kewenangan di bidang legislatif sebatas fungsi penganggaran, pengawasan, dan legislasi.
Revisi Undang-Undang MD3 membuat DPR sebagai lembaga legislatif menjadi semakin kuat.
Ancaman terhadap keseimbangan wewenang antara lembaga legislatif, eksekutif, dan yudikatif patut mendapat perhatian.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Revisi Undang-Undang MD 3 ini terus menuai polemik.
Di antaranya revisi terhadap pasal 73 terkait dengan kewajiban Polri.
Membantu DPR dalam upaya pemanggilan paksa dan dapat melakukan penyanderaan maksimal 30 hari kepada pihak yang mangkir ya istilahnya dari panggilan DPR.
Kita akan membahas topik tersebut malam hari ini bersama dengan Ferry Amsari, Direktur Pusako Universitas Andalas.
Selamat malam, Bang Ferry.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian kami masih menunggu sambungan dengan Masinton Pasaribu yang merupakan anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan.
Dan kemudian saat ini sudah bergabung melalui Skype ya.
Arsul Sani, anggota dari Pansus RUU MD3, revisi Undang-Undang MD3 dari fraksi P3 yang waktu itu melakukan walk out.
Pak Arsul, bisa dijelaskan P3 ini kan salah satu fraksi yang walk out saat pengesahan dalam Undang-Undang MD 3 ini.
Tapi khusus begitu Pak, kita bicara tentang pasal 73 ini, bagaimana sebenarnya pandangan dari P3 Pak?
Ya, jadi kami sebetulnya terkait dengan pasal 7.
73 ini ya, kami mengingatkan di dalam rapat panja RUU MD 3 pada saat itu agar ini jangan buru-buru diputus.
Karena kami sudah menangkap adanya kontroversi, adanya diskursus kalangan masyarakat.
Karena itu kami minta agar pengesahan di tingkat dua.
Ya, dalam rapat.
Paripurna itu ditunda dulu.
Kemudian kami minta agar kita mendengarkan perspektif dari para ahli hukum tata negara.
Harapan kami adalah dalam satu kalimat.
Saya cek kembali ya, saya cek kembali secara teknis.
Pak Arsul bisa dengar suara saya jelas, Pak Arsul?
Ya, saya bisa dengar suara Anda.
Ini Pak, suara Bapak juga sudah kembali bagus nih Pak.
Silakan Pak Arsul dilanjutkan.
Jadi intinya Pak Arsul minta penundaan, jangan buru-buru disahkan dulu.
Agar bisa mendengar masukan masukan dari para pakar hukum tata negara.
Baik, silakan dilanjutkan, Pak.
Ini kami bandingkan misalnya dengan ketika kami di panja RKUHP.
Membicarakan pasal penghinaan presiden.
Itu kan menimbulkan kontroversi.
Makanya panja RKUHP tidak buru-buru memutuskan. Tidak buru memutuskan.
Bahkan sampai sekarang belum kami putuskan.
Karena kemudian timbul alternatif alternatif baru.
Misalnya soal sifat deliknya, apakah delik aduan atau delik.
Kemudian ancaman hukumannya supaya tidak langsung ditahan.
Itu adalah bentuk dari.
Institusi DPR mendengarkan suara yang keluar gedung DPR.
Pak Arsul, ini sebenarnya Pak Arsul meminta ditunda dulu.
Karena memang ada potensi kemungkinan penolakan dari masyarakat.
Dari misalnya para pakar tata negara yang mengkritisi tentang ini.
Ataukah P3 juga sebenarnya tidak setuju dengan apa yang tercantum dalam pasal 73 itu, Pak?
Kalau misalnya memang karena tidak setuju juga yang tercantum dalam pasal 73 itu.
Kalau misalnya yang terkait dengan penyanderaan, kami tidak setuju ya.
Tapi kalau terkait dengan panggilan paksa.
Maka kami ingin agar itu didalami.
Hukum acaranya atau prosedurnya lebih didetailkan.
Jadi ada dua situ ya.
Kami memang menilai bahwa kalau setelah dilakukan panggilan paksa.
Itu bagi kami itu berlebihan.
Bagi fraksi P.
Oke, jadi lebih titik beratnya ke soal keberatan adanya penyanderaan.
Dan belum adanya pendalaman dalam soal panggilan paksa, begitu Pak ya?
Baik, tapi kan sebelumnya kan juga ada Pak di pasal 73 ini soal panggilan paksa.
Apa bedanya dengan yang sekarang ini, Pak?
Ya, kan begini.
Jadi panggilan paksa yang ada di itu kan melengkapi.
Asal muasalnya adalah ketika pansus angket KPK ya.
Itu kan kemudian.
Bicara dengan Polri, dengan jajaran Polri, Pak Kapolri ya.
Polri mengatakan bahwa kesulitan Polri dalam melaksanakan apa.
Adalah karena tidak ada hukum acaranya.
Kemudian Polri menyarankan agar.
D3 itu dilengkapi dengan hukum acaranya atau prosedurnya.
Yang ingin dibuat oleh Baleg.
Posisi kami bukan keberatan soal panggilan paksa karena itu memang sudah ada ya.
Tetapi posisi kami adalah terkait dengan panggilan.
Agar didalami betul-betul.
Dengan soal penyanderaan yang sebelumnya apa.
Seingat saya itu belum ada di dalam Undang-Undang MD 3 yang nomor 17 itu.
Jadi memang ada dua poin tadi ya Pak ya, bahwa soal pemanggilan paksanya memang sudah ada di undang-undang sebelumnya.
Tetapi kan Kapolri waktu itu sempat menyatakan kepada Pansus dan Komisi 3 kalau tidak salah.
Pansus angket KPK ya, bahwa tidak ada hukum acaranya.
Sehingga kesulitan untuk melaksanakan begitu ya, Pak Arsul ya?
Baik, sekarang saya tanyakan ke Bang Ferry.
Bagaimana Bang Ferry Anda melihat katakanlah pasal 73 ini kita bagi dua poin ya, soal pemanggilan paksa.
Kemudian di ayat selanjutnya juga disebutkan ada soal penyanderaan.
Selama 30 hari kalau tidak salah.
Ya, 30 hari.
Ya, sebenarnya kalau didengar tadi penjelasan Bang Arsul.
Agak menarik ya bahwa titik masalahnya ada di hukum acara satu.
Nah, di undang-undang revisi ini sebenarnya juga tidak jelas hukum acaranya seperti apa ya.
Karena ini kan kalau dilihat berkaitan dengan hukum acara yang ada di KUHAP.
Nah, kalau kemudian tidak juga jelas, memang patut kembali dipertanyakan, apalagi kemudian ada penyanderaan yang agak lama ya, 30 hari itu cukup lama.
Nah, kalau saya di perspektif hukum tata negara sebenarnya tidak setuju baik di undang-undang yang sekarang hasil revisi.
revisi maupun yang seterusnya
Maupun yang sebelumnya soal panggilan paksa.
Oke.
Karena panggilan paksa tentu akan membawa ruang ya kekuasaan kepolisian ke dalam ranah penyelidikan lembaga legislatif yang notabene-nya adalah politik ya.
nah oleh karena itu sebenarnya
Kepolisian adalah hukum ya?
Jadi jangan sampai kemudian ruang politik memanfaatkan ruang penegakan hukum tanpa penegak hukum tahu motifnya apa.
Jadi menggunakan alat negara.
Yaitu kepolisian untuk memaksa masuk ke dalam ruang politik.
Menurut saya tidak tepat.
Dan itu melanggar kemudian konsep konsep yang diatur di dalam konstitusi.
Soal bagaimana orang-orang, warga negara harus dilindungi dalam pernyataan pendapat, kemudian mau atau tidak mau dalam menyatakan sebuah pendapat.
Nah, kalau dipaksakan itu kan memaksakan seseorang untuk mengeluarkan apa yang diinginkan oleh anggota DPR.
Karena itu saya pikir memang pasal ini dari awal sebenarnya sudah bermasalah.
Ditambah lagi masalah dengan penahanan itu ya.
Nah, belum lagi pasal 73 ini tidak bisa dibiarkan dianggap berdiri sendiri.
Banyak hal ya.
Pasal 122, 245 juga bagian dari menunjukkan bangunan oligarki yang kita namakan oligarki DPR.
Itu sekelompok orang mencoba mengendalikan negara.
Memanggil siapa saja dan.
Bisa memaksa siapa saja.
Dan itu yang sedang dibangun di DPR saat ini.
Nah, kita kan sebenarnya ini kecolongan di undang-undang ini.
Karena revisi Undang Undang 3 ini sebenarnya kalau terdengar ke publik soal.
Soal pembagian kursi.
Penambahan kursi DPR, DPD, MPR ya.
Kita ribut soal pembagian kursi karena DPD tidak dilibatkan sebagai salah satu bagian dari legislatif.
Lalu tiba-tiba itu jadi fokus publik.
Nah, ternyata kecolongan ada kemudian pasal-pasal lain termasuk 73, 122 dan
Yang kemudian mencoba membangun kultus politik baru, yaitu oligarki DPR.
Dan ini tidak baik ya.
Apalagi kemudian kepolisian ini kan apa namanya dilempar bola panas oleh DPR ya.
Menanggung beban tersendiri karena bagaimanapun polisi kan harus menjalankan undang-undang.
Nah, sekarang polisi sedang mikir ini bagaimana prosesnya.
Kalau dulu polisi bertanya soal hukum acara, sekarang pertanyaannya masih sama.
Apa sih hukum acaranya? Kalau tidak ada, ya dipertanyakan lagi ya pasal 73 ini.
Baik, kalau posisi dari kajian Bang Ferry ini sebenarnya melihat Undang-Undang MD3 yang sebelum direvisi dan sesudah direvisi.
Soal pemanggilan paksa ini tidak tepat.
Karena memang itu akan membingungkan dengan undang undang tentang kepolisian sendiri begitu ya.
Baik, sekarang kita ke Bang Masinton yang tersambung melalui line telepon.
Selamat malam Bang Masinton.
Baik, Bang Masinton, udah kita mungkin minta klarifikasi terlebih dahulu.
Kan kalau kita lihat P3 sebagai salah satu fraksi yang walk out saat itu.
Tadi Pak Arsul Sani juga yang tersambung dalam pembicaraan sekarang ini menyebutkan yang dipermasalahkan adalah soal penyanderaan.
Kenapa tidak ditunda terlebih dahulu, lalu kemudian mendalami soal panggilan paksa?
Sementara Bang Ferry menyebutkan soal panggilan paksa ini sejak awal.
Yang lama maupun yang sudah direvisi tidak tepat dikenakan pada kewenangan DPR begitu.
Ya, pertama kan ini mengakomodir panggilan Pak ini ketika Kapolri pada saat itu menyampaikan hukum acaranya belum ada.
Ya, maka karena hukum acaranya belum ada.
Maka diakomodirlah di Undang-Undang MD 3 yang direvisi ini, ya, di pasal 204 itu.
Nah, jadi sebenarnya gini, bahwa semangat pembentuk undang-undang itu kan bukan semangat untuk melakukan seperti yang dituduhkan selama ini.
Ya, pembentukan Undang-Undang MD3 itu dianggap anti kritik apa segala macam.
Dan membuat DPR powerful. Nah, itu semangatnya itu jauh dari sana gitu ya.
Nah, jadi berkaitan dengan pemanggilan paksa ini, ya, itu untuk supaya kepolisian punya mekanisme, punya tata acaranya.
Ya, maka dibuatlah dalam peraturan Kapolri di undang-undang itu. Gitu, Mas.
Jadi hukum acaranya itu melalui peraturan Kapolri maksudnya?
Iya, ini kan dibedakan ya. Ini bukan proses seperti proses hukum acara untuk acara pidana.
Ini kan lebih pada proses politik dengan bantuan ya kepolisian.
Karena kan di Indonesia belum ada polisi parlemennya. Jadi polisi Republik Indonesia menggunakan kepolisian Republik Indonesia.
Nah, itu pun ya dia tidak bisa serta merta langsung dipanggil.
Masa kan ada 3 kali berturut-turut ya tanpa alasan yang jelas.
Jadi bukan serta-merta orang tiba-tiba umpama dipanggil DPR tidak datang, kemudian DPR menggunakan kewenangan panggil paksa itu.
Tidak seperti itu. Nah, di undang-undang ini kan di pasal 204 itu kan jelas sekali gitu ya.
Jadi kalau dibaca dalam pasal 204.3 itu ya, dalam hal warga negara ya.
Tidak memenuhi panggilan 3 kali berturut-turut, gitu, tanpa alasan yang sah, gitu.
Bisa dilakukan pemanggilan secara paksa dengan bantuan Kepolisian Negara Republik Indonesia. Begitu, Mas.
Baik, perbedaan dengan yang undang-undang sebelumnya apa ini Bang Masinton?
Kalau panggilan paksa kan sebenarnya sudah ada ya, waktu itu sempat kita perdebatkan juga.
Atau kita ulas karena waktu itu KPK akan dipanggil paksa melalui polisi, tapi polisi meresponnya lain ya waktu itu.
Intinya tidak melakukan apa yang dimintakan oleh DPR.
Perbedaannya dengan yang sebelumnya apa? Lebih detailnya Bang Masinton.
Jadi itu bukan hanya terhadap KPK, sebelumnya juga di Komisi 3 begitu.
Ada yang mau kita panggil sudah 3 kali berturut-turut kita layangkan ini, kita layangkan surat dan tidak ada alasan yang sah.
Nah, ketika kepolisian kita minta upaya lakukan pemanggilan paksa, ya, sesuai dengan Undang-Undang MD.
Itu pada saat itu disampaikan.
Teknis dan mekanisme beracaranya belum diatur.
Nah, maka ya berdasarkan dari pengalaman itu kemudian ketika pada revisi ini yang sekarang ini diaturlah gitu ya mekanismenya.
Nah, umpama kalau domisili yang bersangkutan di wilayah hukum Polda mana.
Minta surat tertulis dari Kapolri begitu ya?
Nanti Kapolri yang memerintahkan Kapolda Lampung itu untuk menghadirkan, gitu, dibawa ke DPR.
Nah, jadi kemudian ya dibuatkanlah nanti peraturan Kapolri-nya.
Ya, untuk mengatur tata caranya. Karena selama ini alasan kepolisian tidak bisa melakukan panggilan paksa itu karena belum ada tata acaranya, tata aturannya gitu. Baik.
Baik, nanti kita akan ke Bang Arsul Sani dan juga tanggapan dari Bang Ferry Amsari setelah jeda berikut, tetaplah di Prime News.
Saya minta tanggapan dulu ke Bang Ferry Amsari.
Bang Ferry, Anda melihat jawaban dari Pak
Masinton seperti itu tadi. Kalau kita lihat Bang Masinton mengatakan bahwa ini berbeda dengan proses hukum begitu kan. Makanya ya aturannya seperti itu.
Tidak detail harus seperti yang ada di KUHP. Kurang lebih seperti itu yang disampaikan oleh Bang Masinton.
Pertama menyikapi pernyataan Pak Masinton dan Pak Arsul ya. Ada satu hal menarik bahwa pasal 73 ini dikhususkan pembentukannya. Memori Van Toelichtingnya adalah soal kasus KPK.
Dan sasarannya pasti fokusnya kepada KPK.
Ini agak aneh untuk sebuah undang-undang ya. Karena kan undang-undang berlaku untuk umum.
Tapi walaupun bunyinya umum ya sebenarnya.
Berlaku umum, tapi memori Van Toelichting bisa kita baca bahwa modusnya adalah untuk kemudian mengejar KPK.
Ya, seperti tadi disinggung, sekali lagi saya garis bawahi ya supaya mudah. Seperti tadi disinggung oleh Bang Masinton, awalnya ada kan karena Kapolri mengakui waktu itu tidak ada hukum acaranya ketika DPR Pansus Angket terutama memanggil KPK.
Yang kedua, alasan Pak Masinton soal hukum acara.
Nah, katanya Polri waktu itu, Kapolri waktu itu mempertanyakan hukum acara yang tidak ada soal pemanggilan ini.
Nah, kalau kita baca revisi Undang-Undang MD3 ini yang ada di publik, tidak ada juga aturan clear.
Alasannya Pak Masinton ya nanti akan diatur di dalam peraturan Kapolri.
Pertanyaannya dulu kan juga bisa dibentuk peraturan Kapolri, kenapa kemudian harus direvisi ya pasal 73 ini?
Nah, menurut saya memang ada upaya yang untuk menjustifikasi saja untuk pemanggilan pemanggilan seperti itu.
Dan memberikan rasa pertakut terutama kepada pimpinan KPK, terutama soal penyanderaan 30 hari itu ya.
Yang kemudian ya kesannya yang kita tangkap memang ini pasal dibangun khusus untuk KPK.
Belum lagi ada pasal-pasal lain yang berkaitan kalau ada publik yang mencoba mendukung KPK, ya nanti juga bisa dilaporkan.
Karena dianggap mengganggu marwahnya anggota DPR. Jadi ada korelasinya.
Di pasal 122 itu ya? 122 poin huruf K.
Oke, jadi ini keterkaitan semua ya begitu ya. Ketika kalau DPR yang dipermasalahkan, dipersulit di pasal 245.
Di sana lucunya, apa namanya, kalau DPR mengkritik pemerintah dikasih hak imunitas.
Ini rakyat pemberi daulat kepada DPR, begitu mengkritik DPR, wakilnya sendiri, malah tidak ada imun.
Dan pelakunya adalah pelapornya adalah wakil rakyat sendiri.
Jadi tidak tepat juga kan.
Silakan Bang Masinton sebelum saya ke Pak Arsul.
Ya, sebelum ini menjadi sesat jauh gitu ya, apa yang disampaikan Saudara Peri tadi itu berkaitan ini hanya berkaitan terhadap KPK.
Itu sesat sekali itu. Saya perlu luruskan, proses pembuatan undang-undang itu nggak ada kaitan sama dalam apa.
Kalau Pak Masinton yang bilang tadi, bukan saya.
pak masinton yang bilang tadi
Saya tadi pertama sebelum ada, makanya kau simak, sebelum tadi saya sampaikan tentang pemanggilan KPK ya.
Saya kasih contoh, ada satu ya di Lampung kita panggil 3 kali, ya kepolisian tidak menghadirkan.
Maka alasan kepolisian menyatakan belum ada hukum acaranya.
Jadi Bung Ferry sebelum ngomong simak dulu.
Itu bukan terkait KPK waktu itu, Bang?
Pansus angket begitu yang Kapolri menyatakan belum ada hukum acaranya.
Tidak ada kaitan. Kalau kami mau melakukan panggilan paksa juga bisa sekarang.
Setelah putusan MK, tapi kami kan bukan dalam rangka itu gitu loh. Jadi biar clear ini, Pak.
Biar publik tidak disesatkan model-model orang kayak Perry begini.
Tadi ngomongnya jelas sekali.
terus kemudian nyampekan informasi yang keliru
Mengatakan ini soal Kapolri bertanya soal hukum acara.
Bahwa ketika pimpinan KPK dipanggil DPR tidak ada hukuman.
Kau belum baca undang-undang.
Jadi kan Anda yang bilang tadi bahwa ini soal pimpinan KPK yang kemudian pemanggilannya tidak jadi.
Karena Kapolri bertanya hukum acara, Anda sendiri yang bilang loh.
Maka simak bos, sebelum pernyataan itu ada di Lampung.
Ada 3 kali dipanggil tapi tidak bisa dihadirkan.
Baru kemudian ada persoalan di baru KPK, maka simak bos.
Jadi tidak tendensius.
Baik, kalau soal penyanderaan ini saya beralih ke Pak Arsul dulu ya.
Pak Arsul, kalau soal penyanderaan ini seperti apa Pak Arsul?
Awalnya fraksi mana sebenarnya yang mengusulkan muncul soal penyanderaan 30 hari ini?
Ya, saya tidak tahu persis itu muncul dari.
Usulan fraksi atau komisi atau apa.
Tapi yang jelas ketika saya sebagai anggota panja di Undang-Undang MD 3 ini.
Dan ketika menerima RUU-nya ya di rapat terakhir ada pasal itu ya.
Yang terkait dengan penyanderaan.
Nah, ini yang kami mengatakan bahwa ini kan pasti akan menimbulkan masalah yang ramai dikritisi.
Karena ini harus perlu didalami.
Sekali lagi seperti yang kami lakukan untuk RKUHP.
Terkait dengan pasal penghinaan presiden, juga di pansus RUU terorisme itu.
Itu kan kita bolak balik kita dengarkan juga perspektif dari elemen masyarakat, akademisi.
Dari penegak hukumnya, semua kita dengarkan ya.
Makanya terkesan juga undang undangnya jadi lama.
Seperti pansus RUU terorisme.
Karena memang kita ingin hati-hati.
Ya, kita ingin mendapatkan perspektif yang lebih banyak gitu.
Nah, ketika kemudian itu tidak dilakukan.
Maka sikap fraksi P3 adalah tidak setuju dengan adanya ayat terkait dengan penyanderaan.
Hari sampai maksimal 15.
Karena bagi kami sudah cukup ketika kemudian orang dipanggil.
Mau panggilan paksa, ya sudah cukup.
Artinya ketika yang bersangkutan sudah hadir ya sudah.
Selesai masalah soal panggilan itu untuk memberikan keterangan di DPR.
Nah, hanya kemudian saya juga menyampaikan kepada teman-teman panja.
Bahwa seyogianya soal detail prosedur hukum acara itu semuanya harus di.
Undang-undang, tidak bisa di peraturan di bawah undang-undang.
Oh, Perkap seperti
Itu kasih contoh misalnya di undang-undang tentang tagihan pajak dengan surat paksa.
Yang ada giselingnya, ada penyanderaan. Itu semuanya diatur dengan undang-undang.
Baik, Bang Masinton, tanggapan dari Pak Arsul Sani seperti apa, Bang Masinton?
Ketika soal, terutama soal penyanderaan terlebih dahulu.
Ini kenapa harus ada soal penyanderaan dalam kewenangan DPR ini?
Ya, di sebelum revisi juga udah ada kewenangan untuk menyandera tuh DPR.
Itu ya, dalam masa 2 minggu 15 hari itu. Itu. Jadi.
Tapi ini yang ditolak P3 katanya.
Di undang-undang sebelumnya itu sudah ada, itu bukan yang ditambahkan sekarang.
Yang ditambahkan sekarang itu adalah mekanisme pemanggilan.
Yang dilakukan oleh Kepolisian Republik Indonesia.
Itu bisa melalui Polda, ya, atas instruksi Kapolri, atas permintaan DPR.
Kemudian dibuatkan aturannya, aturan teknisnya ya, melalui peraturan Kapolri.
Jadi sebenarnya penyanderaan itu selama 15 hari itu tidak ada yang dirubah dari undang-undang sebelumnya.
Baik, tapi kemudian dalam pembahasan direvisi yang disebutkan Pak Arsul tadi.
Ini yang kemudian ditolak sebenarnya oleh P3. Bagaimana tanggapan Anda?
Ya, ini kan pembahasannya sangat dinamis, gitu ya. Semua masing-masing punya argumentasinya.
Dan kalau kami, karena ini sebelumnya sudah ada ya dalam.
Revisi 204 ini, pasal 204 ini adalah mengatur tata cara tadi. Ya.
Tata cara bagaimana kepolisian untuk melakukan upaya pemanggilan paksa jika tiga kali pemanggilan berturut-turut tanpa alasan yang sah tadi.
Nah, jadi di situlah yang poin yang kami tambahkan tanpa merubah substansi undang-undang.
Baik, kita akan minta tanggapan ke Pak Arsul Sani ya. Nanti setelah jeda berikut tetaplah bersama kami di Prime News.
Saya ke Pak Arsul Sani singkat saja terlebih dahulu ya Pak Arsul Sani.
Sebelum saya kembali ke Bang Masinton, Pak Arsul, soal penyanderaan ini di sebelumnya ada disampaikan oleh Bang Masinton tadi.
Jadi yang menjadi poin keberatan oleh P3 apa sebenarnya Pak Arsul? Apakah ingin menghilangkan soal penyanderaan atau bagaimana?
Setahu saya terus terang harus membaca lagi. Kalau panggilan paksa memang ada. Kalau soal penyanderaan ini, terus terang harusnya cek lagi yang ada sekarang.
Poin kami fraksi P3 adalah tadi agar DPR oke diberi kewenangan yang kuat.
Panggilan paksa ini karena saya kira misalnya di Amerika Serikat juga punya hak subpoena untuk ya.
Ya sudah dihadirkan, kalau sudah hadir ya bagi kami cukup. Karena yang dibutuhkan oleh DPR kan keterangannya.
Itu kan DPR tidak.
Untuk orangnya kemudian dihukum dalam bentuk penyanderaan. Itu saja.
Sehingga ini juga sekaligus ya, jawab atau meminimalisir kritik dari masyarakat.
DPR ini sewenang wenang terhadap, ya, kan seperti itu.
Tapi kalau soal pasal itu sudah ada di undang-undang sebelumnya seperti apa Pak Arsul?
tapi kalau soal pasal itu sudah ada di undang undang sebelumnya seperti apa pak rasul
Seseorang ke DPR untuk didengar keterangannya, ya sudah cukup setelah dilakukan.
Oke, baik Pak Arsul, tapi kalau misalnya itu benar ada di undang-undang yang sebelum direvisi, pasal yang sebelum direvisi bagaimana Pak?
Kan artinya kewenangan itu memang sudah.
Menurut saya itu tidak usah kemudian dilaksanakan atau ditegaskan. Ya.
Karena itu bagi kami sekali lagi kepentingan DPR itu.
Dalam menegakkan wibawa itu cukup sampai kepada menghadirkan orangnya. Baik, DPR.
Tetapi tidak perlu kemudian diikuti dengan tindakan menghukum.
Oke, baik. Ya masalah kan kalau misalnya menolak seperti KPK kemarin kan akan menjadi sia-sia juga begitu Pak kewenangannya, bukan begitu Pak Arsul?
Ya, saya sepakat, tetapi saya juga harus sampaikan.
Yang disampaikan oleh Pak Masinton ini bukan soal mata-mata karena KPK.
Ada juga soal Gubernur Lampung itu yang terkait dengan satu kasus di Komisi tiga.
Ya. Jadi karena ada dua itulah.
Nah, pada waktu itu Pak Kapolri memang menjelaskan tidak ada hukum acara yang Undang-Undang MD 3 sekarang.
P3 kemudian menyampaikan.
Hukum acaranya semuanya menyangkut upaya paksa.
Itu harus di undang-undang.
Diatur dalam undang-undang, tidak bisa kemudian didelegasikan.
Di bawah undang-undang.
Peraturan perundangan di bawah undang-undang.
Seperti yang disebut di peraturan Kapolri itu tadi.
Itu yang kami nggak sepakat dari sisi penempatan sebuah materi hukum acara di dalam peraturan di bawah undang-undang.
Oke, baik, tanggapan Bang Ferry seperti apa, Bang Ferry?
Pertama, baik undang.
Makanya saya tegaskan di undang-undang baru dan undang-undang yang lama.
Hasil revisi tidak banyak perubahan ya.
Makanya agak janggal kalau alasannya hukum acara belum diatur dan perlu diatur di peraturan Kapolri.
Padahal sebenarnya undang undang yang baru juga tidak sebenarnya membuka ruang yang berbeda ya.
Hampir sama persis.
Nah, oleh karena itu memang saya melihat ini semacam apa saja ya.
Penegasan terhadap dominasi DPR dalam revisi ini.
Terutama dengan berkaitan dengan pasal pasal berikutnya.
Pasal 122 huruf K dan 245 di Undang Undang Revisi.
Tapi misalnya kalau misalnya mencoba kita menerapkan tidak ini soal KPK, bukan soal KPK.
Tapi kemudian DPR mau memang punya hak yang istimewa itu tadi ada interpelasi, angket, dan menyatakan pendapat.
Dalam soal angket misalnya kepada lembaga pemerintah ya, kita tidak tahu akan kepada siapa misalnya.
Tapi kalau kemudian dipanggil untuk diselidik tidak hadir juga, bagaimana itu kemudian?
Ya, kalau kan sifat penyelidikan.
Kalau misalnya Anda keberatan dengan soal polisi tidak bisa melakukan panggilan.
Sifat angket penyelidikan atau penyelidikan DPR itu kan sifatnya politis.
Bukan pro justisia.
Oleh karena itu pemanggilan, tidak datangnya orang ke dalam pemanggilan DPR itu harus dibuat dampak politiknya.
Bahwa orang tidak patuh dengan ruang yang sudah disediakan di DPR untuk memberikan keterangan.
Jadi Juga ya. ya memang sampai di situ saja ya.
Jangan kemudian menggunakan langkah-langkah yang sifatnya terkesan mempressure orang ya.
Memberikan semacam ketakutan kepada publik.
Jadi saya melihat ini langkah yang sebenarnya kalau dilihat lebih kepada memang memberikan rasa pertakut saja.
Tapi kalau kata Pak Arsul tadi setuju bahwa DPR memang harus.
itu berkuat dengan kewenangan kewenangannya
Subpona, tapi tidak penyanderaan.
Beliau sama-sama tidak setuju soal penyanderaan.
Karena itu hakikatnya terjadi pelanggaran hak azazi manusia.
Nah, upaya DPR memanggil secara politik seseorang ya boleh saja.
Karena kan DPR punya hak angket ya, menyelidiki suatu hal.
Nah, tapi kalau kemudian dipertegas rasa pertakut, diancam, dipaksa, lalu disandera, ini kan soal lain.
Apalagi konstitusi sudah melarang hal yang seperti itu.
Kalau dibaca Pak Masinton mencoba membaca pasal 28E ayat 3, pasal 20 dan 20A soal kewenangan DPR.
Lalu pasal 28G ayat 1 soal perlindungan orang boleh melakukan atau tidak melakukan sesuai kehendaknya.
Maka sebenarnya pasal 73, pasal 122, pasal 245 itu melanggar konstitusi semua.
Nah, ini kan DPR memaksa kita mematuhi tindakan DPR dalam pembentukan undang-undang.
Padahal publik memaksa DPR untuk mematuhi konstitusi hukum yang lebih tinggi ya daripada undang undang itu.
Jadi apa ya, saya lihat memang alasan yang digunakan oleh Pak Masinton hanya masih berkelit soal hukum acara.
Padahal hukum acara itu penyelesaiannya adalah peraturan Kapolri.
Dulu pun sebenarnya peraturan Kapolri masih bisa dibenarkan.
Perlu revisi lagi.
iya gak perlu revisi lagi
Nah, itu yang disampaikan Perry tadi itu, itulah tipologi orang berstandar ganda.
Terhadap KPK umpama yang tidak mau dipanggil.
Terhadap KPK yang nggak mau dipanggil tadi kan disampaikan, nggak cukup penyanderaan.
Kalau yang nggak datang itu bisa dikatakan tidak patuh hukum, tidak patuh undang-undang.
Tapi pernah nggak saudara Perry ngomong itu ke KPK?
Mau menyatakan bahwa jangan standar.
Menyuruh saya menyimak, tapi Pak Masinton tidak menyimak.
Saya menyimak betul apa yang saudara sampaikan.
Betul tapi kok salah begitu.
Berkaitan pemanggilan paksa apa segala macam, itu dalam konteks panitia.
Ini dalam konteks penyelidikan.
Orang yang diselidiki ya kemudian dipanggil 3 kali tidak datang tanpa alasan yang sah.
Dan dia tidak pertanggungjawabkan.
DPR itu sebagai representasi rakyat loh.
Makanya Bung Ferry ikut pemilu nanti.
Rakyat jangan dipidana juga kalau representasi rakyat.
Nggak komentar di luar terus.
Oh tidak, semangat pembuat undang-undang, revisi Undang-Undang MD3 ini, tanya Pak Arsul.
Tidak ada untuk melakukan pembatasan terhadap hak hak warga negara.
Masinton, bukan hanya soal semangat.
tidak untuk membungkam suara suara masyarakat
Pasal-pasal, Pak.
Di pasal itu terlihat semangatnya sebaliknya.
Pasal yang mana ini? Pasal 122?
Huruf K, 73 dan 245.
Begitu untuk DPR punya ruang dan imunitas yang luar biasa.
Menurut putusan MK yang harusnya Pak Masinton patuhi, bahwa tidak perlu kemudian pertimbangan MKD.
Kok tiba-tiba ada pertimbangan MKD?
Pak Mas Hinton baca nggak putusan MK?
Izin, pertimbangan itu kan bisa iya, bisa tidak oleh presiden.
Ternyata Pak Masinton tidak baca 245.
Bahwa izin presiden itu didahului dengan pertimbangan MKD.
Pertimbangan, makanya pertimbangan.
Kalau begitu rekomendasi DPR juga tidak perlu didengarkan oleh KPK.
Pertimbangan juga sifatnya. Waktu.
Silakan Bang Masinton.
Oh tidak dong, beda.
Ini kau jangan menyamakan institusi yang dibentuk oleh undang-undang dasar dengan institusi yang dibentuk oleh undang-undang.
Itu posisinya ya sudah beda.
Kau mencoba menyesatkan nalar publik.
pak mas hinton tidak baca undang undang dasar
Jadi kalau dalam konteks pasal.

Badan-badan lain yang berkaitan dengan kekuasaan kehakiman.
Itu diatur dalam undang-undang KPK itu, Pak.
di mana di undang undang dasar ada tulisan kpk di situ
Makanya saya sebut pasal 24 ayat 3. Di situ.
Tidak selalu eksplisit, tapi ada.
Aku sih baca yang nggak ada.
Nggak tahu deh di undang-undang dasarmu.
tidak disebutkan kpk
Undang-undang dasar dari benua Antartika.
Kalau saya Undang-Undang Dasar Republik Indonesia.
Jadi biar paham.
Pak Masinton, kejaksaan Ya, saya masih ada acara.
Undang dasar.
Tapi sah itu.
Kejaksaan itu tidak ada juga.
Makanya kau bedah dong.
Mana yang utama, mana
Yang bantu itu nanti diskusinya sendiri.
Kita kembali ke soal penyanderaan ya.
Jadi meragukan kemampuanmu sebagai ahli, katanya sebagai pakar.
menurut saya anda bukan pakar
Kuliahkanlah Pak Masinton soal lembaga.
Kita tidak melebar ya, Pak Masinton.
Saya akan kasih waktu khusus nanti buat kau.
Oke, baik, baik.
Kalau nggak ngerti tata negara, nanti kita bikin kursus sendiri buat saudara. Ya.
Kita tidak ke pribadi diskusinya ya.
Kita sekarang ke penyanderaan, soal penyanderaan Pak Bang Masinton.
Jadi soal penyanderaan yang pada dasarnya semangat tadi disinggung ini.
Sebenarnya adalah sebuah pelanggaran hak asasi kecuali dalam proses penegakan hukum.
Bagaimana ini penyanderaan yang di
Dalam konteks penyelidikan.
Dalam konteks penyelidikan.
Dalam konteks penyelidikan ini.
Kewenangan manggil paksa apa segala macam, maka dia ada di angket.
Itu bentuk pengawasan tertinggi DPR karena dia diberikan kewenangan melakukan penyelidikan.
Terhadap hal-hal yang perlu kita lakukan penyelidikan secara cepat.
Kemudian orangnya tidak datang.
Dan tiga kali berturut-turut tanpa alasan yang sah.
Dan DPR berpandangan bahwa perlu lagi ada yang diselidiki dari dia.
Maka dia bisa disandra.
Agar dia tidak lari, tidak menghilangkan barang bukti dan lain-lain.
Karena ini ranah penyelidikan.
itu sangat seperti penegakan hukum ini ya
Harap dibedakan dengan penyelidikan penegakan hukum.
Ini penyelidikan secara politik.
Inilah penyelidikan tertinggi secara dalam ketatanegaraan kita.
Tapi yang dilakukan dampaknya seperti saat penegakan hukum bukan itu, Mas Hinton, kira-kira?
Oh, beda dong.
Ini ya masalah umpama penyelidikan terhadap pelaksanaan sebuah undang-undang.
Maka dibedakan penyelidikan angket itu.
Dengan penyelidikan pro justisi yang dilakukan oleh para penegak hukum.
Jadi jangan disamakan, Pak.
Nah, karena ini adalah penyelidikan dalam konteks pelaksanaan undang-undang.
Kemudian kalau ada yang dilanggar di sana dibenari nanti dalam bentuk regulasi.
Direkomendasikan kepada pemerintah maupun kepada subjek yang diangket.
Kemudian kalau ada pelanggaran hukum ini direkomendasikan ke penegak hukum.
Bukan DPR juga yang kemudian menghukumnya.
Ini kan kebolak-balik, Pak.
Kalau saya ngikutin logika tadi itu.
Seakan-akan DPR kayak penegak hukum, beda.
Ini penyelidikan politik atas pelaksanaan undang-undang, Pak.
Maka digunakanlah dalam konteks ininya ya.
Untuk memanggil Pak Said itu ya kewenangan polisi.
Walaupun ada kritik tadi disebutkan ini bisa membuat polisi tidak netral akhirnya.
Karena kemudian mengikuti perintah DPR.
Ada yang mengkritisi seperti itu, Bang Masinton.
Oh tidak dong.
Polisi itu dia alat negara.
Meskipun dia di bawah presiden posisinya, kepolisian itu.
Di ranah eksekutif secara hukum dalam tugas-tugas penegakan hukum.
Dia independen, Pak.
Dalam aspek Kamtibmas, ya.
Kamtibmas, dia adalah unsur pemerintahan di bawah presiden.
Tapi bukan kemudian dia dengan mudah diintervensi presiden.
Nggak begitu, Pak.
Sama dengan DPR terhadap kepolisian.
Oke, baik, terima kasih Bang Masinton atas penjelasannya.
Kita ke Pak Arsul.
Singkat saja Pak Arsul.
Jadi kalau misalnya tetap berjalan penyanderaan ini, lalu bagaimana?
Kemudian Pak ada disebutkan Bang Masinton tadi beda dengan proses penegakan hukum.
Tapi kalau didengarkan sebenarnya agar orang tidak lari.
Agar orang tetap memberikan keterangan.
Perlakuan secara fisiknya sama ini dengan penegakan hukum sebenarnya, Pak.
Ya, tentu kalau kesimpulan seperti itu saya tentu bisa memahami ya.
Tapi tentu karena ini sudah menjadi undang-undang.
Kan jalan keluarnya kan ada dua ya.
Jalan keluar yang pertama ya tentu dengan menguji.
Konstitusionalitas pasal ini.
Kan menurut Bung Ferry Amsari itu kan tangan dengan konstitusi.
Akan diuji di Mahkamah Konstitusi.
Jalan yang kedua tentu nanti kalau pasal ini dilaksanakan.
Ya, kami yang di DPR ya.
Itu juga harus mengkritisi.
Siap ada penggunaan.
Katakanlah misalnya itu mau digunakan oleh teman-teman di MK.
Nah, fraksi-fraksi kan punya wakilnya di MKD.
Bisa juga kemudian disampaikan bahwa.
Sudahlah, yang ini tidak usah disandera.
Cukup dipanggil paksa saja. Itu kan bisa juga.
Jadi tentu jangan juga berasumsi bahwa semua yang ada di DPR itu.
Pasti akan satu suara.
Padahal.
Yang sifatnya kontroversial, ketika upaya paksa. Oke.
Baik, terima kasih Pak Arsul Sani telah bergabung bersama kami malam hari ini di Prime News.
Sebagai penutup Bang Ferry, silakan Bang Ferry.
Kan kalau ada yang keberatan keberatan bisa nanti.
Bisa diuji materi ke MK. Boleh saja.
Tapi kemudian tidak boleh kemudian memaksa itu.
Apalagi menyandra.
Tapi kalau kita lihat perspektif Pak Masinton soal bahwa penyelidikan politik penyelidikan tertinggi.
Nah, ini kan tidak membaca konstitusi bahwa ini negara hukum.
Penyelidikan tertinggi itu penyelidikan hukum.
Nah, oleh karena itu ruang-ruang politik mesti dibatasi.
Jangan sampai kemudian ruang politik dengan kekuasaannya bisa memaksa seseorang.
Dan mengancamnya melalui kemudian mekanisme hukum.
Apalagi kemudian menyandera seperti itu.
Nah, oleh karena itu memang perspektif dari Undang Undang MD 3 ini sudah lari sebenarnya dari perspektif konstitusi.
Nah, sayangnya kalau kita lihat Pak Masinton dan teman-teman kan sekarang sedang membela tuh ketua MK.
Membela ketua MK.
Menguji undang undang ini ke Mahkamah Konstitusi.
Jangan-jangan itu bagian dari deal deal politik yang pernah disinggung dalam putusan dewan etik ya.
Bahwa undang undang ini perlu diperkuat kewenangan DPR melalui kemudian di MK ya.
Jadi undang-undang dibuat serampangan dulu, dibuat MK penguatannya.
Dilegitimasi oleh putusan MK bahwa ini konstitusional.
Nah, tinggal DPR kemudian memberi alasan begitu publik mengkritik.
Kan MK sudah memutus bahwa ini adalah undang undang yang konstitusional.
Berarti kemudian dampak dari hilangnya trust kepada MK?
Iya, ini berkaitan dengan banyak hal ya.
Ini saya pikir DPR sedang membangun oligarki dengan pasal pasal ini.
Lalu kemudian nanti akan ada ruang di Mahkamah Konstitusi yang bisa melegitimasi oligarkinya DPR.
Karena ini terkait dugaan lobby-lobby tadi.
Iya, potensi lobby-lobby itu kemudian berpanjang banyak pasal ya.
Tidak hanya hak angket, hak angket itu berkaitan dengan Undang-Undang MD3. Ya.
Lalu kemudian ujungnya penguatan DPR melalui pengesahan Undang-Undang MD 3.
Yang secara konstitusional mungkin saja ke depan akan dilindungi oleh Mahkamah Konstitusi.
Oke, baik, terima kasih atas ulasannya malam hari ini.
Terima kasih Bang Ferry Amsari dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.